Serena Williams bukan hanya petenis terbaik di dunia.
Ia juga atlet wanita terhebat sepanjang masa.
Salah satu kekuatan Serena adalah pukulan servis yang kencang dan mematikan.
Ketika memenangi tiga Grand Slam pada 2015 ini,
Ia menjadi petenis dengan jumlah servis as terbanyak sepanjang tahun.
Tapi Serena bukan hanya jago di lapangan.
Ia juga aktif menuntut jumlah bayaran yang sama untuk petenis pria dan wanita.
Serena menjadi satu-satunya petenis wanita yang memiliki karier terentang 3 dekade.
Ia menjadi petenis profesional pada usia 14 tahun.
Mendapat Grand Slam pertamanya pada usia 18 tahun.
Dan memenangi Grand Slam ke-21-nya pada usia 33 tahun.
Serena juga mengalahkan petenis-petenis terbaik di setiap era.
Yaitu Martina Hingis dan Jennifer Capriati di era 1990-an.
Serta Kim Clijsters di era 2000-an.
Ia juga mengatasi Maria Sharapova dan Caroline Wozniacki di dekade ini.
Serena juga menguasai semua pukulan.
Mulai dari voli.
dan juga dari kata kata
Dan secara teknis ia tidak memiliki kelemahan.
Bukan hanya nomor satu di tunggal putri.
Seorang Serena Williams juga pernah mendominasi nomor ganda.
Bersama kakaknya Venus Williams,
Serena pernah 9 pekan berada di puncak dunia ganda putri.
Sinar Serena di dunia tenis sempat memudar.
Ketika ia cedera dan kemudian memilih terjun di dunia fashion.
Ketika masa jayanya dianggap sudah habis,
Serena kemudian bangkit dan menjalani masa keemasan kedua.
Memang hanya ada empat brand yang menyokong Serena.
Jumlah uang yang ia terima dari para sponsor hanya setengah dari Maria Sharapova.
Namun dari bertanding.
Serena mampu menjadi petenis wanita dengan jumlah uang.
Hadiah terbesar sepanjang masa.